Nino, apa kamu dengar suara hati aku?
Apa kita ada ikatan batin sampai kamu datang jemput aku?
Gak mungkin Nino itu perhatian sama gue.
Lepasin gak? Lepasin!
Iya, ya udah kamu tenang dulu ya. Ini ada mama di sini. Mama akan temenin kamu.
Iya. Oh ya, mangga.
Pernah lihat perempuan ini lewat sini?
Punten, Pak, teu acan ningali abdi.
Muhun, abdi ti dieu tadi teu ningali.
Mbak, permisi, Mbak.
Pernah lihat perempuan ini lewat sini?
Aduh, saya nggak pernah ngeliat, Mas.
Kamu di mana sih, Ndin?
Gue coba telepon aja deh.
Ini apa sih ada telepon terus?
Handphonenya nyambung aktif.
Tapi kenapa harus di reject telepon gue?
Kamu kenapa sih? Ini ada apa sebenarnya?
seperti yang saya kesan kasih nih
Gimana, ketemu?
Belum, Pak.
Lebih nyari Andin. Udah sekarang waktunya kita lapor polisi biar mereka bantu nyari kita ya.
Baik, Pak. Kami akan segera menindaklanjuti laporan Bapak berdua. Soal Ibu Andini Karisma.
Putri yang hilang. Terima kasih, Pak. Tolong, Pak. Tolong temukan istri saya. Saya tidak mau terjadi apa-apa dengan dia, Pak.
Insya Allah ya Pak. Terima kasih banyak ya Pak. Sama-sama Pak. Kami permisi. Terima kasih Pak. Silakan.
Harusnya saya nggak biarkan.
Andin pergi sendiri. Harusnya saya yang menemani Andin ke Bandung, Pak.
Udah, Al. Kamu harus yakin kalau Andin baik-baik aja. Kamu harus percaya Allah melindungi Andin.
Kok. Ya. Karena ucapan yang baik itu doa. Ya. Papa sebentar, Papa mau mobil sebentar ya.
hai di ayo
Jangan ngantuk dulu sebelum semuanya beres. Tinggal dikit lagi nih.
Halo Pak, selamat malam.
Selamat malam, Ren. Ren, tolong besok.
Kamu antar jemput Mama dan Rena ya. Tolong jaga mereka.
Oh iya, Bapak lagi di mana ya? Kok saya lihat koper Bapak masih ada di ruangan Bapak.
Apa perlu bantuan saya, Pak, di sana?
Nggak usah, Ren. Kamu di Jakarta aja.
Saya di sini sama Pak Surya.
Dan kamu tolong sampaikan ke mama.
Kalau saya dan Andin ada di villa yang ada di Bromo.
Bilang ke mereka kalau sinyal di sini jelek.
Jadi susah hubungin saya ya.
Baik, Pak, baik.
Terima kasih banyak, Ren.
Bisa ya?
Semoga Bu Andin cepat ketemu.
Lebih baik Mama dan Reina nggak perlu tahu soal masalah ini.
Biar mereka semua tenang.
Cukup gue aja yang mikirin masalah ini.
Ada apa, Bu? Ibu manggil saya ke sini?
Ini soal anak yang dititipkan istri Bapak.
Dulu di panti ini, Pak.
Ada apa dengan anak itu, Bu?
Anak itu sedang sakit dan butuh darah.
Ya, tapi apa hubungannya dengan saya?
Karena ternyata kami baru mengetahui.
Bahwa Pak Nino adalah ayah kandung dari anak itu, Pak.
Sekedar mimpi atau justru betul.
Aku mimpi mama jatuh.
Semoga ini bukan pertanda apa-apa.
Tapi ini masih subuh, sayang.
Mama pasti masih tidur.
Lagian kemarin kan Rena udah bicara.
Udah denger suara mama ya.
Kalau kita udah pulang sekolah, kita telepon mama ya.
Kamu tenang ya sayang ya.
Karena ini udah subuh.
Kita sholat subuh bareng yuk. Mau?
Oh, pinter anak mah.
Makan yang banyak dong.
Papa lagi jogging, katanya dia mau sehat.
Terus dia udah sarapan duluan.
Makanya sekarang kamu deh.
Abis ini kamu mau berangkat kerja? Mau ke kantor?
Ini mau mediasi sama Elsa di pengadilan agama.
Mama boleh tanya sesuatu gak sama kamu?
Mama heran loh.
Kok Rosa itu nggak tahu kalau kamu itu mantan suaminya Andin?
Ya mungkin sengaja.
Gak tau juga alasannya.
Tapi ya ngapain juga harus diomongin?
Ya, ini kan penting juga, no.
Ini nih ada kaitannya sama pembunuhan Roy.
Dulu itu kan Andin yang bunuh Roy.
Ya aku juga gak tahu, Ma.
Mungkin Al juga.
Mencoba menjaga perasaannya.
Ya, tapi namanya sesuatu.
Yang dirahasiain lama-lama kan akan ketahuan juga.
Ya, terus terang mama sih kasihan.
Pasti dia kecewa banget, no.
Itu sama no.
Rasanya sama seperti mama.
Kenapa kemarin Mas Randy minta Kiki nggak cerita ke Ibu Rosa ya soal auto?
Apa sih kemarin itu?
Jangan-jangan emang bener.
Mas Al mau membongkar makamnya Mas Bebep Roy.
Tapi buat apa ya?
Selamat pagi, Mas Randiku.
Soal kemarin ke Bu Rosa.
Kiki nggak ada omongan apa-apa ke Bu Rosa.
Beneran, sumpah, sumpah Kiki nggak bohong, Mas.
Ke Mirna atau ke Uya?
Kamu gak cerita juga kan?
Kamu minta Kiki untuk tidak ngomong apa ke saya?
Kok bisa-bisanya ya Bu Rosa lagi ada di sini dan malah mergokin begini?
Kemarin Mas Randy serius banget pas nyuruh Kiki untuk jangan bilang apa-apa ke Bu Rosa.
Pasti ini masalah gede buat Mas Al.
Kalau sampai Ibu Rosa tahu terus bilang ke
Ini, Bu.
Mas Randy itu mau bilang kalau.
Mas Randy sudah menyatakan cinta ke Kiki, Bu.
Kiki, alasannya aneh banget sih.
Bisa-bisa hal yang sebenarnya malah terungkap lagi ke Bu Rosa.
Aduh, saya senang sekali dengarnya ya.
Saya datang ke sini untuk nyebut ibu dan Rena.
Karena Pak Al minta saya buat antarkan ibu dan Rena ke sekolah.
Oke, kalau gitu saya siap siap sekaligus panggil Rena sama Mirna ya.
Baik, Bu, saya tunggu di mobil ya.
Oke, tunggu sebentar ya.
Ya, Mas Randy.
Jadi apa itu?
Anak Abdullah Randy dan Kiki apa namanya?
Oh, itu namanya Kido.
Sayang, kamu tuh mau ngapain sih sampai jatuh kayak begini?
Aku tadi mau ambil kruk tapi kepleset.
Udah ya, emangnya kamu mau ke mana?
Kamu mau ke mana sih hari ini?
Lebih baik kamu istirahat dulu di rumah.
Ya, jangan ke mana-mana.
Mana mungkin aku gak ke mana-mana, Ma.

Hari ini aku ada mediasi sama Nino.
Aku harus datang, Ma.
Mama.
Kalau misalkan aku nggak datang, nanti aku dianggap mau cerai.

Ya udah, nanti mama temenin kamu.
Tapi sekarang kamu sarapan dulu ya.
Mama udah bikinin sarapan untuk kamu, sayang.

Nanti kita bisa berangkat sama-sama.
Sebentar.
Kantor polisi. Halo. Halo, Pak.
Aldebaran.
Saya dari kantor polisi Purwakarsa, Pak.
Iya Pak, gimana? Udah ada kabar tentang istri saya?
Kami baru aja bicara dengan dua orang anak jalanan.
Dan mereka bilang sempat bertemu dengan istri Bapak.
Ketemu di mana, Pak?
Kalau mereka bertemu istri Bapak di jalanan.
Dan bahkan mereka ini sempat menodong istri Bapak.
Lalu istri Anda lari.
Tapi setelah itu mereka tidak melihat lagi istri Bapak.
Kepolisian saat ini sudah memberi peringatan keras terhadap mereka.
Atas tindakan terhadap

Lokasi bertemunya di mana, Pak? Boleh saya tahu?
Di Jalan Jurang Citer, Pak.
Oh ya. Terima kasih banyak ya, Pak.
Baik, Pak, sama-sama, Pak.
Katanya Andin sempat ketemu sama anak jalanan di Jalan Jurang Citer.
kita cari andin bareng bareng aja pak naik mobil saya
Coba telepon mama lagi atau papa. Aku mau bicara.
Oh iya, sebentar ya.
Maaf Bu, setahu saya villa tempat Pak Al sama Bu Andin itu agak susah sinyal.
Jadi kemungkinan Pak Al sama Bu Andin susah untuk angkat telepon.
Iya Bu, saya juga tadi udah coba telepon Pak Al.
Cuman memang nggak nyambung, Bu.
Oh gitu ya.
Rena, kalau gitu kita tunggu papa atau mama telepon ke sini ya.
Aku mimpi buruk semalam.
Mimpi mama jatuh.
Aku takut mama jatuh beneran, Oma.
Dulu ketika Rena punya firasat soal Nino, ternyata benar Nino sedang kritis di ICU.
Semoga firasat Rena kali ini salah.
Saya harap Andin baik baik saja.
Rena, Rena berdoa aja ya.
Minta sama Allah supaya mama baik baik aja.
Nggak jatuh beneran, ya? Oke.
Ya Allah, Din, Din.
Semoga mimpi Rena salah ya.
Ngeri banget dah gue pakai mimpi jatuh segala.
Aduh, mulai deh bikin gue overthinking ini.
Ayo Mirna, Mirna jangan mikir yang aneh-aneh.
Ternyata feeling Reina benar-benar kuat ke Bu Andin.
Gak heran sih.
Semoga Bu Andin baik baik aja. Amin.
Rena tenang ya sayang ya. Oke.
Trust Oma ya.
Semoga, sekali lagi semoga Andin baik-baik saja.
Karena ternyata kami baru mengetahui bahwa Pak Nino adalah ayah kandung dari anak itu, Pak.
Apa maksud dari mimpi semalam ya?
Sepertinya aku harus tanya sama Elsa.
Karena cuma Elsa satu-satunya orang yang bisa membuat aku bertemu dengan anak itu.
Sa.
aku mau mencoba
Elsa, tapi kamu harus makan. Dari tadi kamu baru makan 2 sendok, sayang.
Aku tuh dari tadi kepikiran terus soal mediasi nanti sama Nino.
Ya, kita berdoa semoga semuanya berjalan lancar, Sa.
Kamu jangan mikir macem-macem.
Kamu tenang dan jalani aja.
Nanti di mediasi kamu bilang.
kamu harus berdoa
kamu harus bilang
Kamu ingin mempertahankan.
Kamu mau memperjuangkan pernikahan kamu.
Papa lagi ke Bandung semalam.
Nemenin Aldebaran nyari Andin karena Andin tiba-tiba hilang kontak.

Ya.
Rena pasti.
kita pun ke transistor suatu
Ma. Dia kan udah.
ma gak lagi kyk sifat wilayahnya
Bener, Ma.
Apalagi dia nyari sampai keluar kota, nggak mungkin kan?
Ya udah kita siap-siap mau berangkat ya.
Mama bantu kamu yuk.
Sebentar ya sayang, Mama pesan taksi online dulu.
Aku masih berharap ini mimpi.
Aku masih berharap aku gak akan bercerai sama kamu.
Mengerti.
Aku ke sini mau jemput Elsa, Ma.
Biarkanmu pergi jauh.
Hati. Ku coba mengobati. Elsa! Punya kekasih lagi.
Namun ku sadar diri.
Apakah kau rindu?
Aku gendong ke mobil ya.
Kita ke pengadilan sama.
Tak bisa berdusta. Iya, sayang.
Walau ku tahu.
Kau bukan untukku.
Tapi tetap kau teringat.
Cinta tak salah.
Aku yang salah.
Makasih, Ma. Iya. Nino.
Kamu dengar.
Ada ikatan batin sama.
Kamu datang jemput aku.
Padahal kemarin kamu tinggalkan aku di rumah sakit.
Tapi kenapa kamu sekarang datang lagi?
Sayang, kruknya mama taruh sini ya sama tasnya ya.
Ya Allah, semoga masih ada harapan untuk mereka.
Saya masih penasaran sama HP-nya Andin.
Karena HP-nya Andin itu terhubung dengan handphone saya melalui GPS.
Dan handphone Andin itu masih aktif.
Saya masih bisa melihat pergerakan Andin dari sini, Ma.
Jadi sekarang posisi Andin di mana?
Pak, ini di GPS.
Posisi Andin ada di Jalan Tajur.
Dan sekarang posisi kita juga di Jalan 70.
Sesuai GPS titiknya di sini, Pak.
Ya, baterainya habis.
Udah gak terdeteksi lagi di sini, Pak.
Handphone Andin kayaknya mati deh, Pak, ini.
Eh bocah, keren juga tuh HP.
Pasti bukan punya lu kan?
Dan bukan hasil mulung juga.
Mbak Ade nggak usah ngaku-ngaku.
Anak kecil diganggu preman.
Papa tunggu di sini ya.
Siap.
Kalian tiga orang dewasa gangguin anak kecil, nggak malu kalian?
Tolongin aku, Om. Mereka ambil handphone aku.
Jangan ngaku-ngaku lo.
HP mahal, HP Sultan.
Sini, kembalikan handphonenya sama saya.
Nggak usah ikut campur lo.
Saya nggak mau ada kekerasan di sini ya.
Jadi saya mohon kembalikan handphonenya sama saya.
Bagus.
Aku.
apak apa yang terjadi

Loh, kamu bukannya yang hampir ketabrak sama Om?
Handphone yang kamu pegang itu punya kamu atau bukan?
Handphonenya mirip sama.
Ya, handphone Andin, Pak.
Aduh, jangan-jangan om ini polisi.
Terus aku mau ditangkap karena ambil HP ini.
Padahal kan aku cuma main games doang.
Aku cuma nemu kok, bukan nyolong.
Jawab pertanyaan Om, kamu ketemu handphone itu di mana?
Om, itu apa?
Pak, biar saya kejar.